Sementara itu, Federasi Sepak Bola Dunia FIFA siap mendanai PSSI dalam program FIFA Forward.
Pertemuan dihadiri oleh Joko Driono selaku Wakil Ketua Umum dan Sekjen PSSI Ade Wellington.
Delegasi FIFA yang hadir adalah Director Member Association Asia Oceania Sanjivan Balasingam dan Senior Strategic Development Tom Grison.
Total dana bantuan yang diberikan FIFA kepada PSSI sebesar 5 juta dolar Amerika atau lebih dari 66 miliar rupiah yang akan dicairkan bertahap selama 4 tahun.
Dana itu difokuskan pada pembinaan usia muda dan infrastruktur.